Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bentar ya, nitip ya. Sebentar ya. Ya. Ya udah, terus coba telepon Om Randy ya.
Bentar ya. Bentar ya, tunggu di sini ya.
Terus lagi mau usaha buat telepon sama papa ya.
Pak, saya izin angkat telepon sebentar.
Halo, assalamualaikum Mir.
Waalaikumsalam Pak Randy.
Saya ini khawatir banget sama kondisinya.
Pak Bos. Pak Bos ditelepon gak diangkat-angkat.
Soalnya Pak Bos baik-baik aja kan?
Kok teleponnya di sana sih?
Kenapa Sus Mirna teleponnya di sana?
Soalnya nanti kalau Sus Mirna teleponnya di sini.
Nih, adik aja rewel sekarang.
Nanti kan Sus Mirna jadi nggak bisa.
Terus ngasih tahu Rena ya.
Iya Mir, sekarang ini Pak Al dan Bu Andin sedang ada di GD.
Sedang penanganan dokter.
Karena ketika tadi pas kita mau selamatkan Bu Andin.
Pak Al mengalami tusukan.
Terus terus sekarang kondisinya gimana, Pak?
Saya juga belum tahu.
Masih penanganan dokter.
Kamu tolong jagain Rena dan Askara ya di sana.
Itu tanpa disuruh juga pasti saya jagain, Pak.
Kondisinya Andin gimana ya, Pak?
Pas pada saat ditemuin?
Kalau saya lihat sih dari fisiknya.
Bu Andin seperti di gips gitu.
Ya.
Dan bisa langsung ketemu sama anak anak ya.
Kamu jangan bilang dulu ke anak anak.
Andin baik baik aja ya, Pak, ya.
Anak anaknya tuh nanyain terus juga.
Pasti saya jaga rahasia ini, Pak.
Ini apa termasuk?
Om Surya sama Tante Sarah juga?
Pak Surya dan Bu Sarah sudah di sini.
Yang belum tahu hanya keluarga Pondok Pelita aja.
Tolong kabarin saya terus ya, Pak.
Tolong kamu tenang juga ya.
Makasih banyak ya, Pak Randy.
Aku
Masih nangis aja.
Jadi gini, Kakak Rena.
Tadi sudah nelfon Om Randy.
Masih di rumah sakit.
Mama sama papa lagi ditanganin sama dokter.
Jadi masih belum bisa telpon.
Nanti kita telpon lagi ya.
Tapi kan katanya mau pulang.
Masih di rumah sakit. Kakak Rena.
Iya.
masih ada yang ngelakuin
masih ada yang ngelakuin
Iya.
Nah.
Melihat gelagatnya Mbak Mirna.
Kayaknya emang terjadi sesuatu.
Dok, tapi itu suami saya gimana keadaannya?
Ibu tenang dulu di sini ya.
Biarkan para dokter berusaha untuk mengobati Pak Al.
Kalau saya ada di sini.
Kasihan suami saya, dia kena luka tusuk soalnya.
Saya mengerti.
Tapi ibu juga masih sakit kan?
Saya boleh periksa dulu tangan Ibu?
Sus, luka tusuknya agak dalam.
Dan dia sudah terlalu banyak kehilangan darah.
Ya Allah, Mas. Dok.
Dok, saya ke sana ya.
Ibu stay di sini.
Saya periksa tangan ibu dulu ya.
Permisi, Bu Andin.
Oke, dengan kondisi ibu sakit seperti ini.
Bagaimana Ibu bisa menolong suami Ibu?
Tapi dok.
Ibu istirahat ya.
Biarkan para dokter di sini bekerja.
Pasti ibu istirahat, oke? Saya periksa lagi.
Suster, tolong ambilkan pereda rasa sakit ya.
Kita coba gerakan tangan Ibu.
Sabar ya, Bu.
Kamu harus bertahan ya, Mas.
Kamu sudah janji sama aku.
Kamu tidak akan meninggalkan aku lagi.
Semoga kamu baik-baik aja ya, Mas. Kondisi.